Sejumlah guru honorer di Garut diduga menjadi korban penipuan dengan modus penerimaan calon pegawai negeri sipil.
Merasa tertipu, korban menyerang kantor tempat bekerja oknum pegawai negeri sipil untuk menagih janjinya.
Suasana kantor Dinas Ketahanan Pangan Garut, Jawa Barat mendadak ramai Kamis siang.
Sejumlah guru honorer sengaja mendatangi oknum pegawai negeri sipil yang bertugas di kantor tersebut.
Mereka menuduh sang oknum PNS terlibat penipuan dengan modus penerimaan calon pegawai negeri sipil.
Sempat terjadi ketegangan hingga adu mulut antara terduga pelaku dengan korban.
Beruntung tidak berujung baku pukul setelah sejumlah anggota polisi berjaga.
Korban yang merupakan guru honorer mengaku dijanjikan menjadi pegawai negeri sipil sejak tahun 2015 lalu.
Namun setelah menyetor uang hingga ratusan juta rupiah, korban tidak kunjung diangkat.
Total korban yang dijanjikan menjadi PNS berjumlah 10 orang.
Mereka sudah menyetor uang sebesar 172 juta rupiah dengan bukti kwitansi.
Korban percaya karena terduga pelaku mengaku dekat dengan paman bupati serta pejabat pemerintah Kabupaten Garut.
Harus ada uang berapa?
sama ini ada sepuluh orang satu ratus tujuh puluh dua kalau tidak salah
Meski membawa bukti kwitansi pembayaran, namun terduga pelaku mengelak tuduhan para korban.
Selain mengaku tidak berurusan dengan penerimaan PNS,
Abdi negara ini justru menyebut nama lain yang diduga menerima aliran uang korban.
Titipan aja saya tidak tahu urusan.
Tapi ditanda tangan ya bentuk titipannya itu?
Tidak tahu, tidak tahu. Itu mah Entin dengan Pak Utai.
Oh gitu Pak. Jadi nggak tahu gitu Bapak.
Saya tidak tahu.
Saya mah niat baik, siap untuk jadi saksi aja gitu.
Saksi untuk apa, Pak?
Ya kalau itu ada masalah, itu orang yang koordinasi itu saya di sini mah.
Bahwa ini ada apa lagi? Udah gitu.
Ini untuk CPNS yang Bapak tanda tangan.
Seluruh korban mengancam akan melaporkan oknum PNS ini jika dalam waktu satu pekan tidak mengembalikan uang mereka.
deden radian garut
lanku pt manali